Penduetan Anies Baswedan dengan Mohaimin Iskandar sebagai capres dan juga cawapres disebut
Guna memperebutkan suara Nahdlatul Ulama di Pulau Jawa, utamanya di Jawa Timur.
Namun sejumlah pandangan lain menyebutkan kehadiran Caimin sebagai pendamping dari Anies.
Tidak akan signifikan menjaring suara warga Nahdliyin.
Lalu bagaimana kekuatan Caimin dan juga PKB untuk bisa menggait suara Nahdliyin?
Apakah kemudian tidak resisten dengan Anies serta PKS yang disebut bukan berasal
Dari pemilih kultural Islam yang sama.
Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami Direktur Eksekutif Politika Research and Consulting Rio Prayogo.
Mas Rio, assalamualaikum, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Bram.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah hadir. Ini menarik kemudian.
Langsung saja, Cak Imin mengatakan klaim paling tidak NU Jawa Timur begitu ya.
Tapi kemudian PBNU mengatakan akan ada sanksi ketika secara terang-terangan pengurus PBNU.
Nah ini kan artinya struktural tidak mungkin digunakan. Kultural akan seperti apa paling tidak?
Baik, pertama cukup mengagetkan.
Ya, penduetan antara Anies Baswedan dengan Muhaimin ini.
Kaget semuanya dan terbelalak.
Dan nyatanya memang setelah ada statement dari Ketua PBNU.
Memang narasi ini, statement seperti ini kan sudah disampaikan berulang-ulang ya.
Sejak pertama bahkan Ketua PBNU menyampaikan baru dilantik waktu itu.
Menyampaikan PBNU tidak terlibat dalam urusan politik.
Praktis. Nyatanya memang PBNU bukan partai politik begitu ya.
Tetapi kan sulit ya, apa namanya, membedakan PKB yang lahir dari rahim NU.
Di situ juga banyak tokoh tokoh NU yang menjadi bagian dari partai PKB.
Itu yang menurut saya agak kesulitan membedakannya.
Kalau hanya sekedar tidak melakukan deklarasi atas nama organisasi PBNU.
Mungkin itu kan bisa dilakukan.
Tapi kan banyak oknum oknumnya yang saling mengisi struktur PKB maupun juga struktur NU di daerah-daerah.
Secara kultural masih akan bisa dimanfaatkan.
Akan bisa masif gitu suaranya akan berpindah pada Anies dan juga Muhaymin?
Bahwa di PKB, apa sorry di NU kita mengenal ada dua ini ya, ada pranata pranata lah begitu ya.
Ada kultural, ada struktural.
Nah, basis-basis kultural inilah yang bisa dikonsolidasi.
Apa partai yang paling
Otoritatif mengkonsolidasi NU hanya PKB yang saya lihat selama ini.
Jadi ketika melihat sosok Muhaimin tidak hanya melihat pribadi Muhaimin secara elektabilitas misalnya.
Tapi juga melihat apa namanya partai PKB-nya, kemudian anggota dewannya yang banyak sekali ya.
Saya hitung ada 1.553 di seluruh Indonesia. Kemudian juga ada pondok-pondok pesantren yang afiliasinya sangat kuat terhadap PKB. Itu.
Oke, Mas Rio, tapi begini, ketika kemudian klaim itu sudah kita dengar paling tidak dari setelah deklarasi di hari Sabtu.
Ini kemudian pihak lain misalkan seperti Yeni Wahid ini mengatakan hal yang bertentangan soal klaim kudeta kemarin.
Ini rasanya juga menjadi resisten yang baru bagi kubu Caimin dan juga klaim NU-nya.
Itu tantangan buat Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Bahwa memang ada persoalan sejarah politik di PKB yang kemudian itu dikapitalisasi lagi.
Dan ya itu tantangan.
Sebagai seorang pasangan calon gitu ya, meyakinkan publik apakah benar dia punya semacam otoritas mengkonsolidasi kekuatan Nahdlatul Ulama apa tidak.
Sebagian memang masih sangat setia dan menganggap bahwa Mohaimin adalah lawan dari Gus Dur, sebagian, ya kan.
Tapi kalau kemudian ini bisa dinetralisir, dikonsolidasi, saya pikir ini tidak akan banyak menjadi ganjalan utama buat pasangan Anies Baswedan.
Persentasenya kira-kira berapa kemudian Anda?
Bisa dalam analisa Anda tentunya dan PRC.
Apakah kemudian yang masih loyal terhadap Caimin masih cukup besar?
Paling tidak Jawa Timur saja.
Secara kuantitatif, apakah Gus Durian itu berapa persen, kemudian Mohaimin Iskandar berapa persen.
Tapi survei kami di bulan April dan ke bulan Agustus.
Muhaymin sudah mengalami kenaikan elektabilitas bahkan 3 kali lipat begitu.
Nanti datanya kita share di situ.
Hal yang paling penting juga adalah bahwa sejak PKB ini dipegang sama Muhaymin Iskandar.
Setelah mengalami dualisme dan lahirlah PKNU waktu itu.
Sampai pada level elektoral 5, sekian persen, Muhaimin bisa menaikkan elektabilitas PKB ke level yang paling tinggi.
Oke, sambil kita lihat Anda data dari PRC begitu ya. Ini Muhaimin ada di angka 4.
artinya sebenarnya kalau kita lihat peringkat satu dua tiga empat lima enam
Apa kemudian keunggulannya?
Paling tidak kita lihat ada nama Kofifa di sana yang sebagai gubernur yang mungkin secara.
Infrastruktur lebih mudah begitu.
Oke, seperti yang saya katakan tadi Bram, bahwa memilih Muhaimin itu tidak hanya sekedar pribadinya.
Pribadinya atau sosoknya atau figurnya secara elektabilitas.
Tapi di situ ada partai PKB-nya.
Yang kita tahu dengan PKB, dengan Nasdem saja itu sudah cukup soal tiketing.
Satu hal sudah selesai begitu ya.
Tinggal bagaimana mengkonsolidasi Muhaymin.
Kecil, iya, dibanding dengan Kofifa, iya.
Tetapi bagaimanapun Muhaimin punya.
Instrumen untuk melakukan konsolidasi.
Itu yang saya lihat dan saya baca kenapa kemudian Anies Baswedan setuju memilih Muhaimin Iskandar dan PKB.
Dan klaim itu bisa dilakukan begitu ya?
Sangat mungkin untuk dilakukan.
Sebagai ketua partai dia sangat bisa mengkonsolidasi instruktur partainya sampai ke level daerah.
Anggota dewannya, belum lagi dengan kekuatan kulturalnya.
Oke, Mas Rio, ini menarik.
Kemudian banyak analisa mengatakan sebetulnya suara Nahdliyin yang besar ke PKB ini kemudian tidak linier dengan pilihan dan elektabilitas.
oke mas rew ini menarik kemudian banyak analisa mengatakan sebetulnya suara nahdiyin yang besar ke pkb ini kemudian tidak linier dengan pilihan dan elektabilitas
pada seorang mohaimin iskandar
Malah menjadi senjata makan tuan bagi Anies Baswedan?
Tidak, saya pikir kekuatan ketua umum, misalnya Golkar nih ya.
Golkar ketua umumnya juga rendah, ya kan? Partainya juga besar.
Tidak semua ketua umum itu mendapatkan insentif elektoral dari basis-basisnya, termasuk Muhaimin Iskandar.
Tetapi satu hal, Muhaimin seperti yang saya katakan tadi, dia piawai sebagai organisatoris mengkonsolidasi.
Kekuatan Nahdliyin, sehingga apa? PKB tetap bertahan pada level paling tinggi.
Bahkan terakhir sudah menjadi peringkat ketiga partai yang dipilih untuk periode pemilu tahun 2024 dalam survei kami.
Oke, kalau begitu ingin saya tanyakan menarik ketika namanya kalau orang Jawa bilang.
Unda-undi begitu ya, atas bawah Kofifa dan juga Mohaimin.
Apakah ini akan menjadi tantangan ketika Mohaimin
Misalkan gagal mengkonsolidasikan Kofifah dan pendukungnya begitu untuk bersama-sama mendukung Anies dan Caimin.
Adakah kemungkinan itu?
Saya tidak tahu nanti dukungan Khofifah kepada siapa, belum pernah disampaikan secara tegas.
Gitu ya. Tetapi melihat dari kesejarahannya dalam pilkada gubernur di Jawa Timur kemarin.
Kofifa tidak didukung oleh Muhaymin Iskandar.
Ya mungkin saja itu menjadi obstacle di dalam mengkonsolidasi kekuatan Nahdliyin di Jawa Timur.
Yang itu menjadi basis dari PKB.
Ada selalu tantangan seperti yang tadi Gus Durian misalnya, mungkin juga Khofifah.
Seberapa besar kalau kita lihat dari Kofifa sendiri?
Kofifa sebagai perwakilan atau kader NU dan dia juga gubernur, ketua Muslimat juga.
Kalau memang tidak mendukung Anies Baswedan, tentunya ya pasti akan memberikan impact yang elektoral yang.
kau berapa menurut anda
Oke, tidak signifikan berarti ya.
Oke, kita lihat ini kemudian elektabilitas kalau kita head to head kan begitu ya.
Ini 47 dan 37 artinya 9 sampai 10%.
Ini menarik, Bram. Ini survei yang paling baru belum kita rilis sebenarnya.
Pertama di sini.
Ini pertama dirilis di sini.
Jadi kita menguji dua kader terbaik dari NU.
Antara Khofifah Indar Parawansa dan Muhaimin Iskandar.
Poin saya adalah secara elektabilitas Kofifa memang unggul dibanding Muhaimin.
Di rentang 10%.
Tetapi Kofifa tidak punya partai.
Mohaimin punya partai PKB di situ.
Nah, makanya dua hal ini tidak bisa dipisahkan antara proses tiketing dan proses pemenangan capres itu sendiri gitu ya.
Nah, proses tiketing sudah dilalui, PKB dengan Nasdem sudah melakukan perkawinan politik dan itu sudah cukup untuk mendaftar ke KPU.
Betul, tapi kalau begitu pertanyaannya, apalagi dengan sejarah kemudian Anda mengatakan pilkada.
Jatim tadi suara PKB bukan untuk seorang Kofifa.
Apakah kemudian bisa Mohaimin Iskandar mengkonsolidasikan kekuatan Kofifa sehingga nanti elektabilitas bisa di bawahnya begitu?
Kalau bicara bisa tentu bisa, meskipun tentu ada tantangan-tantangan tersendiri.
Atau probabilitas kemungkinannya?
Kekuatannya melihat di basis kulturalnya.
Tidak hanya melihat NU itu tidak hanya melihat satu figur Khofifah atau figur dari Muhaimin.
Bagaimanapun Kofifa itu ditopang oleh pondok-pondok pesantren yang melingkupinya.
Begitu pun PKB begitu.
Kalau Muhaymin Iskandar bisa mengkonsolidasi ekosistem kultural ini.
Itu saya yakin itu bisa menambah impact elektoral terhadap pasangan Anies Baswedan dan Imin ya.
Tapi apakah bisa kita lihat misalkan dukungan pondok pesantren dan kiai-kiai di Jawa Timur berdasarkan siapa yang ada di belakang Kofifa, siapa yang di belakang Mohaimin begitu?
Bahkan tidak hanya Khofifah dan Muhaimin, ada pondok-pondok pesantren, kiai-kiai besar yang mendukung.
Tetapi kan kalau kita kembali dengan kepentingan Nahdlatul Ulama, warga NU.
Bahwa warga NU harus punya wakil, baik itu presiden atau wakil presidennya.
Kalau itu yang saya sebut Muhaymin bisa melakukan konsolidasi.
Mereka direakuisisi lagi menjadi pendukungnya kader NU bernama Muhaimin atau PKB.
Maka ini akan menjadi sesuatu yang luar biasa.
Tapi kondisi hari ini seperti apa, Mas Rio?
Butuh waktu saya kira untuk melakukan konsolidasi.
Tidak kemudian tiba-tiba automatically ini tiba-tiba ketika Muhaimin diluncurkan tiba-tiba langsung ke sini.
Butuh waktu, butuh penetrasi dan butuh konsolidasi.
Belum bisa kita baca begitu ya?
Belum bisa.
Baca. Jumlah pondok pesantren, kiai.
Paling tidak saya melihat kalau prototipe dari elektabilitas di bulan Agustus.
Pasca Golkar dan PAN itu menyatakan dukungan pada Prabowo.
Itu memang ada kenaikan elektabilitas.
Meskipun dalam margin error, tapi kita melihat ada penambahan dukungan.
Karena kalau kita melihat Prabowo itu identik wakilnya adalah Mohaimin Iskandar.
Nah, sekarang Mohaimin sudah pindah ini ke bloknya Anies Baswedan.
Kami sedang melakukan survei.
Nanti kita akan share juga seberapa besar efek kejut ini.
Atas perpindahan Muhaimin terhadap Anies Baswedan.
Ibaratnya pacaran yang dikenalkan siapa, nikahnya dengan siapa.
Ini jangan-jangan kaget semua. Oke.
Kalau begitu ini menarik kemudian ketika banyak analisa juga muncul.
Bahwa ada elemen Islam yang berbeda dari NU, dari PKB, dari Mohaimin.
Dengan Anies Baswedan, dengan PKS begitu yang kemudian resisten akan bergesekan.
Bagaimana ini apakah menjadi tantangan bahkan ganjalan?
Buat seorang Anies Mohaimin?
Saya percaya bahwa ini adalah sejarah ya.
Bahwa ada sejarah perkawinan antara Islam modernis dengan tradisionalis.
Kalau ini akan bisa kembali dikonsolidasikan.
Sebagai kepentingan dari baik itu Islam modernis.
Maupun Islam tradisionalis.
Saya yakin ini akan menjadi sesuatu yang luar biasa.
Tapi kalau ganjalan itu terasa sangat sangat berat.
Misalnya saya kasih contoh secara topografi politik ya kan.
Bagaimana warga Jawa Barat misalnya.
Jawa Barat yang dominannya itu adalah Anies Baswedan.
Itu akan keberatan sekali dengan basis PKB.
Nah, itu tentu akan menjadi persoalan.
Saya kira ini butuh waktu adjustment period 1, 2.
Kalau butuh konsolidasi, siapa kemudian yang bisa?
Apakah kemudian paling tidak hari ini tiga partai plus Anies Baswedan
Itu sudah menjadi sosok yang cukup.
Di tengah ada Partai Nasdem.
Sebagai bridging dari kekuatan tradisional dan.
Menurut Anda cukup itu ya artinya Nasdem ya untuk kemudian membridging.
Bisa membridging antara PKS dengan PKB.
Oke, kalau begitu pertanyaannya apakah kemudian dengan
Ini cawapres pertama tentunya yang dideklarasikan begitu.
Akankah kemudian standar ini paling tidak NU, Jawa Timur,
Nahdliyin ini akan menjadi standar yang digunakan juga.
Untuk cawapres-cawapres lain di dua pasangan lain?
Setidaknya itu akan menjadi benchmark.
Tetapi kan kepentingan masing masing cawapres yang tersisa dua orang.
Antara Prabowo dengan Ganjar ini.
Tidak hanya berbicara soal itu.
Ganjar misalnya, dia akan mencari kekurangan elektabilitasnya di Jawa Barat.
Dan semua kan paling tidak hari ini kita baca.
Oh, semuanya butuh Jatim, butuh NU begitu.
Ini pola yang sama kemungkinan digunakan.
Ganjar Prabowo misalnya?
Karena misalnya Ganjar sangat kuat di Jawa Timur.
Tapi lemah di Jawa Barat.
Kita lihat data ini Mas, paling tidak elektabilitas dari basis NU ternyata Prabowo Subianto.
Begitu menurut data dari Anda?
Ya, Prabowo Subianto ini ada di apa namanya, di wilayah Jawa Timur.
Dan di Jawa Tengah.
Itu adalah Ganjar Pranowo.
Kenapa Anies Baswedan memilih mengafirmasi kebutuhannya di Jawa Timur?
Karena dia paling lemah.
Itu kenapa mengafirmasi Anies Baswedan membutuhkan sosok dari Nahdliyin.
Karena stereotype Anies Baswedan sudah dekat dengan kelompok yang berlawanan begitu ya.
Artinya kemudian kalau kita lihat begini ya, paling tidak dari logika yang Anda sampaikan tadi.
Artinya Prabowo Subianto adalah calon yang paling tidak berpotensi untuk tidak bersama.
Karena pilihan basis NU sudah kepada seorang Prabowo.
Ini survei dilakukan dengan persepsi publik.
Masih kuatnya Prabowo dengan Muhaimin Iskandar.
Oke. Jadi efek Mohaimin masih ada menurut survei ini?
Survei ini dilakukan ketika Prabowo masih identik dengan Mohaimin Iskandar.
Makanya kita akan uji lagi dalam survei yang kami lakukan sekarang.
Seberapa besar impact keluarnya Muhaimin dari barisan Prabowo kepada Anies Baswedan?
Oke, Mas Rio, saya ingin masuk ke soal kasus hukum yang kemudian sedang ramai hari ini.
Akan diperiksa dipanggil tapi ternyata tidak ada hadir.
Inikah kemudian juga menjadi ganjalan penting, padahal kemudian Anies Baswedan mengatakan.
Beberapa waktu yang lalu, kriteria yang diharapkan tidak berkasus hukum begitu.
Ya, bagaimanapun publik tidak suka dengan orang yang terjerat dengan kasus hukum.
Tapi saya membacanya secara positif bahwa ini kesempatan buat Muhaymin Iskandar.
Untuk mengkonfirmasi kepada publik apakah dia benar benar terlibat apa tidak.
Apalagi tadi Mahfud MD juga sudah menyampaikan bahwa ini kesempatan untuk mengkonfirmasi.
Apakah dia benar terlibat atau tidak.
Pun akhirnya misalkan menjadi tersangka.
Akankah ini kemudian menjadi ganjalan dan Pasti kalau.
pasti kalau sudah tersangka ya pasti
Karena data survei menunjukkan bahwa pemilih tidak menyukai kandidat-kandidat yang terlibat dengan kasus korupsi.
Akankah kemudian bisa merubah begitu paling tidak peta dan juga daya tawar PKB dalam koalisinya sendiri perubahan?
Ada kemungkinan ini akan merubah blok-blok koalisi lagi.
Atau juga kemungkinan PKB menyiapkan kader lainnya.
Oke, untuk bisa menjadi itu.
Karena stok kader di PKB cukup banyak.
Misalnya Gus Menteri kakak dari siapa? Dari Mohaimin Iskandar itu juga sangat bisa.
Mas Rio terakhir singkat saja.
Ketika semua calon menggunakan elemen Nahdlatul Ulama.
Bukankah ini akan terbagi tiga paling tidak kalau kita lihat calonnya?
Bukankah ini kemudian akan melemahkan dan tidak membuat solid suara NU di Pilpres mendatang?
Nyatanya pernah ada dalam tahun ketika Salahuddin Wahid. 2004.
Kemudian juga ada Hasyim Musyadi juga di situ.
Dan nyatanya memang kalah dengan.
Oke, jadi itu tidak akan bermasalah begitu ya menurut Anda?
Oke, terima kasih.
Mas Rio Prayogo, Direktur Eksekutif Politika Research and Consulting telah bergabung sama kami.
Selamat malam, sehat selalu Mas Rio.
Thank you, Bram.